Keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan merevisi besaran kenaikan UMP Jakarta menuai polemik.
Kenaikan UMP sebesar 5,1% ini jauh ya di atas formula yang ditetapkan oleh Kemenaker.
Nah, menurut Anies, revisi UMP ini dilakukan demi memberikan keadilan katanya untuk kaum buruh dan juga para pengusaha di ibu kota.
Kita bahas malam ini bersama Wakil Ketua Dewan Pertimbangan Kadin DKI Jakarta, ada Sarman Simanjorang.
Pak Sarman, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa, salam sehat dan semangat selalu.
Siap, dan juga bergabung bersama kami ada Bima Yudhistira, Direktur Center of Economic and Law Studies.
Mas Bima, selamat malam.
Halo Mas Bima, selamat malam.
Oke, saya ke Pak Sarman dulu.
Pak Sarman, ini kalau terkait dengan kenaikan UMP DKI Jakarta sebesar 5,1%.
Kita sebelumnya udah menghubungi pihak Disnaker Pemprov DKI Jakarta nih dan juga Kemenaker.
Tapi belum berkenan hadir nampaknya dalam diskusi ini.
Kalau sebelumnya dengan Kadin ada diskusi tidak sih dengan Pemprov DKI Jakarta, Pak Sarman?
Ya, sebenarnya kan dalam pemutusan kenaikan UMP ini pertama kan sudah ada formulanya.
Yaitu formula yang telah ditetapkan pada PP nomor 36 tahun.

Proses penetapan besaran UMP itu adalah merupakan kesepakatan.
Yang telah diambil di Dewan Pengupahan.
Di mana Dewan Pengupahan itu di sana ada unsur pekerja, ada unsur pengusaha, dan ada unsur pemerintah.
Nah, kalau kita lihat dari formula yang telah ditetapkan oleh Pak Gubernur sebelumnya.
Yaitu naik sekitar 0,85%, itu sebenarnya itu sudah sesuai dengan PP nomor 36 tahun.
Nah, dan itulah sebenarnya regulasi yang sudah disahkan oleh pemerintah.
Tapi memang kami tiba.
Tiba juga kaget ya karena ada pemberitaan bahwa pemerintah DKI Jakarta merevisi daripada UMP DKI Jakarta tahun 2002 itu.
Artinya dengan Yang tadinya
Persen menjadi 5,14%.
Artinya dengan pihak teman teman pengusaha tidak ada komunikasi, tidak ada diskusi begitu ya Pak Sarman?
Nah, jadi sebenarnya kalau yang awal itu sudah ada.
Yang pertama kali sudah ada dan itu sudah direkomendasikan oleh Dewan Pengupahan.
Nah, kemudian yang kedua ini, nah tentu memang kita ingin tanya juga ke Dewan Pengupahan.
DKI Jakarta, apakah memang ini sudah dibahas atau ditetapkan di sidang pengupahan dan direkomendasikan kepada gubernur atau belum?
Yang kedua adalah ya kami sebenarnya ingin bertanya juga bahwa Pak Gubernur ketika memutuskan kenaikan UMP 0,85% itu.
Itu ternyata kan mendapat protes dan demo besar besaran dari teman-teman serikat pekerja.
Sehingga Pak Gubernur itu mengirimkan surat kepada Menteri Tenaga Kerja untuk meminta supaya.
Formula di DKI Jakarta itu tidak disamakan dengan daerah yang lain.
Nah, yang kami pertanyaan adalah apakah surat gubernur tersebut sudah dibalas oleh Ibu Menteri Tenaga Kerja?
Sehingga ada peluang untuk melakukan revisi terhadap UMP yang telah ditetapkan itu.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan besar kami gitu loh.
Dalam hal ini kami saat ini sedang menunggu.
Ini respon daripada Menteri Tenaga Kerja supaya segera ini diberikan klarifikasi.
Karena Kementerian Tenaga Kerja lah yang memiliki.
Kewenangan untuk meluruskan berbagai regulasi dan aturan berkaitan dengan ketenagakerjaan.
Juga termasuk masalah UMP ini.
Oke, saya ke Mas Bima. Mas Bima sudah terhubung, bisa mendengar suara saya?
Oke, Mas Bima, kalau melihat revisi UMP ini naiknya cukup jauh begitu ya, dari 0,86 jadi 5,1%.
Kalau ngelihatnya dari proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia, pandemi, kemudian 2020.
Kebijakan Gubernur Anies Baswedan ini sudah tepat belum tadi di sisi buruh dan juga pengusaha?
Ya, saya pertama nggak akan membahasnya dari segi regulasi ya.
Karena itu tadi masalah komunikasi memang agak kacau sebenarnya antara Kementerian Tenaga Kerja dengan Gubernur DKI Jakarta gitu ya.
Termasuk juga terkait dengan apakah PP 36 itu sah atau tidak ya.
Cuman kalau kita melihat salah satu pertimbangannya kan terkait dengan inflasi.
Ini semua yang dikhawatirkan 2022 itu inflasinya jauh lebih tinggi dibandingkan 2021.
Sehingga kalau kenaikannya kecil ya, itu dikhawatirkan akan menggerus daya beli khususnya para pekerja yang rentan.
Nah, jadi dalam pertimbangan pertama adalah melihat inflasi.
Inflasi bisa berapa di 2025?
Nah, inflasi di 2022 itu bisa mencapai 4 sampai 5%.
Pemerintah sudah mulai melakukan rencana pencabutan premium, penghapusan premium.
Kemudian ada kebijakan pajak.
Itu juga dinaikkan.
PPN-nya dari 10 menjadi 11%.
Belum rencana kemarin kenaikan tarif listrik untuk non subsidi.
Nah, ini yang perlu dipahami.
Sebenarnya kenapa kemudian beberapa kepala daerah ya, kita nggak tahu selain dari Pak Anies ada kepala daerah lainnya yang menyusul atau tidak.
Tapi yang jelas pertimbangan yang paling utama adalah jangan sampai kenaikan upah secara nominal itu lebih rendah dibandingkan inflasi.
Karena itu nanti bisa memperlambat juga proses pemulihan ekonomi.
Pak Sarman, tadi kalau melihat Gubernur Anies menyatakan 5,1% gitu.
Katanya, kata beliau, katanya sudah terjangkau, masih terjangkau untuk kalangan pengusaha, saya koreksi.
Nah, ada implikasi nggak sih mungkin dari kenaikan ini bagi pengusaha, bagi dunia usaha dan juga perdagangan?
ya itu sudah pasti ya

Salah satu provinsi sebagai kota jasa yang paling-paling terkena imbas daripada COVID-19.
Ya, di mana dengan dilarangnya pergerakan manusia secara luas di Jakarta.
Itu implementasinya adalah sektor perdagangan.
Ya mal, pusat perdagangan kita, kemudian juga berbagai sektor jasa.
Transportasi, hotel, restoran, kafe, dan lain-lain itu sangat sangat terpuruk ya.
Saya akui mungkin beberapa sektor tertentu itu mampu.
Tapi kalau kami melihat dominan itu tidak mampu dalam hal ini.
Apalagi dengan kenaikan 5,1% itu. Nah,
Jadi dalam hal ini kalau ditanya implikasinya itu sangat sangat besar sekali gitu.
Dan kami sangat berharap supaya pemerintah dalam hal ini Kementerian Kerja harus segera meluruskan ini dan menyelesaikan ini.
Karena dampaknya nanti pertama misalnya iuran BPJS.
BPJS itu ketenagakerjaan dan kesehatan.
Mau diambil yang mana?
Apakah pakai yang
Apakah yang 0,55%?
Ini kan implikasinya cukup panjang sekali.
Nah, yang kedua adalah kita tahu cash flow pengusaha juga sampai saat ini juga masih belum kuat.
Kan beberapa sektor tertentu kan baru 2 bulan ini mereka baru bisa bergairah kembali.
Ya, hampir boleh dikatakan hampir ini kan stagnan.
Karena PPKM darurat dan PPKM level yang ditetapkan oleh pemerintah.
Banyak usaha-usaha sektor jasa yang baru 2 bulan ini mereka akan bangkit.
Bahkan sektor pariwisata walaupun sudah 6 bulan ini juga masih buka.
Kita lihat sendiri juga masih belum maksimal.
Jadi artinya memang cash flow pengusaha saat ini juga masih belum kuat gitu loh.
Apalagi dengan kenaikan UMP 5,1%.
Ini akan menjadi beban yang amat berat bagi pengusaha.
Nah, di sini kami sangat berharap agar pemerintah ya duduk bersama segera menyelesaikan hal ini.
Apalagi nanti ada rencana mau digugat lah misalnya, ini makin kita tidak produktif.
Sedangkan di mata kita banyak tantangan kita bagaimana memulihkan ekonomi.
Bagaimana kita menjaga COVID-19.
Ini. Nah, mendingan hal hal seperti itu kita semakin produktif kita lakukan daripada harus juga menggugat.
Pemerintahlah di sini harus hadir segera meluruskan ini.
Ya, kalau memang tidak sesuai dengan ketentuan, apa solusinya?
Kalau memang dipaksakan, apa solusinya?
Tapi kalau tidak mampu, apa solusinya?
Ini kan harus ada juga gitu, Mbak.
Mas Bima, kalau di tahun-tahun sebelum pandemi UMP DKI angkanya pernah 8,6% begitu.
Nah, kalau sekarang.
5,1%.
Kemungkinan di tahun 2022 dengan kegiatan yang sudah dilakukan sekarang begitu ya.
Dan nanti juga ada kegiatan internasional yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Termasuk juga mungkin ada di Jakarta.
Akan meningkat tidak sih?
Ya, pertumbuhan ekonominya.
Jadi begini, memang ada dua persepsi ya.
Jadi persepsi pertama itu kalau upah minimum.
Kenaikannya terlalu tinggi.
Maka itu akan meningkatkan pengangguran.
Kesempatan kerjanya jadi menurun.
Ada satu yang beropini seperti itu.
Tapi ada lagi yang kemudian juga ketika upah minimum itu kan tujuannya untuk melindungi pekerja yang rentan.
Atau pekerja yang baru masuk di pasar tenaga kerja.
Jadi kalau dia dinaikkan, itu nanti yang untung pengusaha.
Nah, ini kejadian di banyak negara.
Salah satu yang terakhir itu ditemukan di Amerika Serikat.
Studinya David Card bahwa ketika upah minimum naik itu nanti siklus pemulihan ekonominya jauh lebih cepat.
Nah, ini mungkin yang jadi pegangan Pak Anies Baswedan gitu, Pak Sarman ya.
Jadi mungkin ini yang pada waktu rapat-rapat dengan pengusaha, logika ini mungkin yang belum disampaikan.
Nah, tapi benar saya mendukung Pak Sarman untuk bukan mempertanyakan kenaikannya saja.
Tapi yang lebih penting itu adalah sekarang insentif buat pengusaha apa?
Apakah insentif-insentif selama masa pandemi itu ingin dilanjutkan?
Kemudian juga properti PPN-nya dilanjutkan insentifnya.
Nah, mungkin itu juga sehingga ada kejelasan.
Karena kalau sekarang hanya terlihat bahwa Gubernur Anies Baswedan takut karena di demo oleh serikat buruh.
Maka itu landasan logik ekonominya juga lemah.
Nah ini saya kira hubungan tripartitnya.
Untuk DKI Jakarta jadi agak unik gitu.
Mungkin perlu klarifikasi juga dari Gubernur DKI Jakarta, kenapa tiba-tiba mengambil diskresi.
Diskresi yang terlalu mendadak saya kira.
Terlalu mendadak, oke.
Bahkan belum sempat ada konfirmasi begitu ya dari pihak Kemenaker mengenai hal ini.
Tapi Pak Sarman, kalau melihat kenaikan UMP ini sebenarnya berlaku juga untuk pekerja baru yang masa kerjanya kurang dari 1 tahun.
Nah, kalau mengacu pada hal ini.
Sebenarnya sejauh mana dampak revisi besaran kenaikan UMP dengan pembukaan lapangan kerja?
Jadi sebenarnya begini.
Jadi kita juga harus informasikan kembali bahwa UMP ini memang merupakan jaring pengaman sosial.
UMP ini diperuntukkan bagi orang yang baru pertama kali kerja, nol pengalaman dan masih bujangan.
Jadi sebenarnya ya yang demo-demo sebenarnya adalah yang pengangguran gitu.
Karena UMP ini berlaku untuk mereka, bukan orang-orang yang sudah bekerja.
Nah, kemudian sampaikan oleh Mas Bima tadi memang betul.
Kalau keadaan misalnya ekonomi kita sudah pada posisi mulai membaik.
Kenaikan UMP itu akan mempercepat.
Tapi kalau pada posisi seperti ini kan boleh dikatakan ekonomi kita baru mulai merangkak ini.
Artinya ya ketika libur Nataru ini ya sedikit ada omset dan profit pengusaha itu hanya untuk memperkuat cash flow-nya.
Untuk mampu bertahan tahun depan.
Karena sampai saat ini kan kita tahu bahwa belum ada yang menjamin bahwa kita ini akan terbebas dari COVID.
Ekonomi kita akan tumbuh berkualitas tahun depan belum ada yang menjamin itu kan begitu.
Nah, cuman memang kita khawatirkan adalah kalau kenaikan UMP ini terlalu tinggi,
Yang kita khawatirkan nanti akan terjadi rasionalisasi di perusahaan.
Pertama misalnya yang mungkin rencana mereka akan menambah tenaga kerja tahun depan itu akan tidak jadi.
Kemudian juga takutnya juga akan terjadi apa namanya pengurangan karyawan.
Ini kita khawatirkan gitu.
Nah, kemudian yang paling besar juga adalah bagaimana mampu memberikan suatu kepastian hukum bagi pengusaha maupun bagi investor.
Ya, karena masalah UMP ini juga sangat-sangat strategis gitu kan.
Karena ketika ini ada kebijakan yang berubah-ubah.
Nah, ini juga akan membuat suatu keraguan-raguan bagi pengusaha maupun investor kita.
Nah, ini akan menjadi catatan pemerintah gitu loh.
Karena UMP yang telah diputuskan.

Kita sudah dicabut lagi dan direvisi kembali.
Nah ini kan bagi pengusaha kan ada sesuatu yang tidak pasti dalam hal ini.
Makanya kami sangat berharaplah pemerintah pusat dalam hal ini.
Kementerian Tenaga Kerja harus segera meluruskan ini, harus segera turun tangan.
Apa yang harus dilakukan ketika ada penetapan UMP tidak sesuai dengan regulasi dan peraturan perundang-undangan yang berlaku, Mbak Puspa, gitu loh.
Oke, artinya polemik ini juga cukup menambah beban dunia usaha.
Khususnya di tengah pandemi COVID-19, tapi kita harapkan begitu ada prospek ekonomi yang cukup baik di tahun 2020.
Untuk membuat kenaikan beban itu jadi terbilang wajar mungkin begitu ya.
Mas Bima, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Pak Saron, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Salam sehat.